Seakan kembali menyeruak.
Lalu bagaimana dengan 2024?
Apakah perdebatan ini akan kembali berulang?
Telah hadir di studio bersama saya Ahmad Riza Patria.
Ketua DPP Partai Gerindra.
Selamat malam, Mbak Riza.
Kemudian juga ada Lena Marayana.
Mukti, Ketua DPP P3.
Selamat malam Mbak Lena.
Selamat malam, Mas Yuda.
Kemudian yang terakhir ada Toto Sugiarto.
Direktur Eksekutif Riset Indonesia.
Selamat malam Mas Toto.
Saya ke Bang Riza dulu.
Bang Riza, reaksinya seperti apa ini?
Meskipun akhirnya ditolak setelah semua elemen masyarakat sudah mengajukan 12 nama.
Bahkan bagaimana reaksi Anda sendiri secara pribadi maupun partai?
Ya tentu saya pribadi kecewa, partai apalagi terlebih lagi Pak Prabowo ya.
Sejak awal kami Partai Gerindra, Pak Prabowo.
Fraksi Gerindra memperjuangkan apa yang menjadi harapan masyarakat.
Apa yang menjadi tujuan cita-cita bangsa ingin berdaulat adalah rakyat yang berdaulat.
Negara yang berdaulat ya, bukan elit yang berdaulat, bukan partai yang berdaulat ya.
Karena sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45 6A.
Itu dibunyikan bahwa partai politik peserta pemilu dapat mengajukan.
Itu Undang-Undang Dasar 45.
Makanya pada perdebatan di Pansus Pemilu 7 2019.
Itu meyakinkan semua, hampir semua partai sebetulnya ingin.
Mohon maaf, tidak hanya Gerindra, PAN, PKS dan Demokrat.
Tapi banyak sebetulnya yang ingin, yang tidak itu hanya tiga sebetulnya awalnya.
Yaitu PDIP, Golkar, dan Demokrat.
Sebenarnya partai Mbak Lena.
P3, yang lain juga inginlah.
Tidak, kalaupun ada presiden tidak setinggi itu.
Di parlemen itu ada tiga kelompok.
Kelompok besar, menengah, dan kecil. Gitu.
Kami Partai Gerindra sekalipun sudah masuk dalam kelompok tiga besar.
Atau partai papan atas atau partai.
Tapi tujuan kami berpartai adalah memperjuangkan aspirasi masyarakat.
Bukan tujuan Gerindra berpartai untuk kepentingan partai, kepentingan elit.
Kalau kami berpikir kepentingan partai, kepentingan elit.
Kami ikut PDIP dan Golkar setinggi tingginya.
Karena kami diuntungkan sebagai partai besar.
Apalagi kami sudah memprediksi bahwa 2019 partai kami akan besar.
Setidaknya masuk dua besar.
Bahkan kami punya keyakinan masuk pemenang pemilu.
Tapi sekalipun kami meyakini kemenangan besar pada Gerindra pada 2019.
Kami tetap memperhatikan partai partai kecil.
Partai yang kecil, bahkan partai yang baru, kami perhatikan itu wujud nyata.
Daripada bahwa berdirinya Partai Gerindra untuk kepentingan bangsa.
Kepentingan negara dan kepentingan semua partai.
Dan masyarakat punya banyak pilihan.
Tidak hanya satu dua seperti sekarang. Ya.
Sekalipun Partai Gerindra diuntungkan dengan sedikitnya calon.
Tapi bukan kepentingan Pak Prabowo atau partai yang dilakukan.
Tapi kepentingan bangsa, kepentingan rakyat.
Untuk itulah kami terus berjuang di pansus, di DPR, sampai kami walk out ketika itu.
Ya mohon maaf memang terbelah.
Ada partai pemerintah, P3.
Mungkin partai kecil lainnya seperti Hanura di situ.
Supaya kader-kader terbaiknya bisa tampil, Mas Romi dan lainnya bisa tampil.
Sehingga masyarakat bisa melihat banyak tokoh loh. Gitu.
sesuai dengan undang dasar empat puluh empat
Saya coba mendengar pendapat Mbak Lena.
Apakah Anda setuju dengan pendapat tadi terkait sebenarnya P3 sendiri?
Punya suara terkait hal ini bahwasanya.
Respon apa yang disampaikan oleh Mas Ariza tadi.
Yang pertama ingin saya sampaikan bahwa.
Keputusan Mahkamah Konstitusi itu adalah final dan binding.
Artinya final dan mengikat.
Dan itu kita harus menghormati proses hukum yang sudah berjalan.
Kemudian Mahkamah Konstitusi sendiri mengatakan bahwa.
Keputusannya ini adalah open legal policy.
Open legal policy artinya diserahkan kepada pembuat kebijakan atau pembuat undang-undang.

Mereka mengatakan bahwa ambang batas itu boleh diterapkan, boleh tidak juga diterapkan.
Ya tergantung dari political will atau keputusan politik yang sudah diambil oleh partai-partai.
Dan prosesnya itu sudah berjalan, kemudian juga sudah ditetapkan dan sudah diundang-undangkan.
Jadi dan ini juga sudah menghasilkan dua pasangan calon presiden. Yang pertama Pak Jokowi.
Pasangan 01 dan yang kedua adalah Pak Prabowo.
Nah, tadi terkait respon dari apa yang disampaikan oleh Mas Ariza ya.
Proses ketika ini belum ditetapkan menjadi ada ambang batas.
Ambang batas itu dalam pandangan kami ini adalah untuk menciptakan sistem ketatanegaraan yang kuat.
Di samping itu juga untuk memperkuat sistem presidensial.
Jadi walaupun memang kita belum tahu apakah.
dengan pemerintah dan juga dengan pemerintah yang ada di luar negara

tidak ada ambang batas zero
nol ambang batas kemudian
Membuka kesempatan.
Semua partai yang.
Menjadi peserta pemilu yang.
Sudah ditetapkan 16 partai.
Politik di nasional dan
Di lokal itu.
Masing-masing mencalonkan itu juga belum tentu.
Ya, pasti juga akan terjadi.
Yang seperti sekarang. Jadi.
Menurut kami sih.
Bukan soal diuntungkan.
Atau tidak diuntungkannya ya, karena.
Yang tadinya tiga besar, kami kan.
Pada masa sebelumnya.
Nomor dua terbesar ya, tapi.
Sejak reformasi kan kemudian.
Dan yang lain-lain kan juga.
Menjadi kecil-kecil itu.
Dalam pandangan kami.
Belum tentu juga menguntungkan.
Partai Persatuan Pembangunan.
Begitu. Tadi kan pertanyaannya.
Partai kecil itu.
Pada zero ya.
Pada tidak adanya ambang batas ambang.
Itu. Tapi sekali lagi.
Karena proses hukum sudah berjalan.
Dan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Dan masih dalam.
Jadi menurut saya.
Ya itu kembali nanti kepada.
Saya kalau ke Mas Toto sendiri.
Bagaimana dengan tadi kalau ini tidak berhitung.
Mengenai untung ruginya. Tapi.
Kalau tadi Bang Riza mengatakan.
Kerugian buat warga Indonesia.
Untuk ikut berpartisipasi dalam.
Pilpres mendatang semakin kecil karena mereka.
Tidak terwakili oleh presidensial.
Pertama dari sisi logika saja.
Syarat empat yang sebenarnya.
Itu kekuatan politik 4 tahun lalu.
Itu sudah tidak lurus gitu, sudah tidak logis.
Sebagai konsekuensi dari.
Tentu syarat itu sudah tidak bisa digunakan lagi.
Sebenarnya karena kan berbarengan kan.
4 tahun itu dalam politik.
Bukan masa yang pendek.
Itu panjang, bisa berubah apa pun gitu.
Meskipun prediksi sekarang.
Masih PDIP, Gerindra dan Golkar.
Tetapi kan hasil di.
April nanti kan bisa berubah sama sekali.
Selanjutnya adalah ini adalah kerugian jelas.
Buat rakyat ya, karena rakyat.
Ke depan mungkin tidak akan memiliki.
Alternatif yang banyak gitu.
Padahal kan apa tadi.
Kedaulatan ada di tangan rakyat. Jadi seharusnya.
Memang konsekuensi satu konsekuensi.
Pemilu serentak, kedua adalah.
Kedaulatan rakyat seharusnya memang diberi.
Kesempatan untuk memiliki.
Alternatif yang banyak.
Saya kira seperti itu ya. Meskipun.
Kan mungkin kita juga harus.
Berhitung juga ya. Tetapi saya kira.
Nanti juga akan ada perhitungan politik.
Tentu tidak akan setiap
Partai akan mengusung.
Saya kira tidak. Nanti ada.
Deal-deal tertentu, ada koalisi tertentu.
Tetapi intinya adalah memberi.
Kesempatan kepada rakyat alternatif.
Yang lebih banyak gitu.
Kalau saya tadi coba meng-underline.
Dari kalimat Mas Toto adalah terkait.
Sebenarnya masih bisa akan ada koalisi.
Seharusnya Gerindra tidak harus.
Merasa khawatir tentang itu karena Anda katakan sendiri.
Memang tidak semua partai politik akan mengusung.
nama ataupun setiap individu bagaimana
Saya begini, kan teman-teman.
Dengan alasan selalu.
Penguatan presiden threshold. Saya bilang.
Nggak ada korelasinya dan ada hubungannya.
Presiden threshold dengan capres nggak ada hubungannya.
Presiden threshold itu sesuatu kamar yang
Berbeda dengan proses pencalonan.
Ketika nanti dia menjadi presiden.
Partai-partai akan bergabung di parlemen.
Dan ini menurut saya langsung menjawab ya tesis.
Tesis antara Pak Ariza.
Dengan Pak Toto ini kan agak.
Berbeda. Kalau beliau tadi kan bilang 0%.
Sementara beliau kan.
Semestinya tidak sebesar itulah.
Ya, makanya ini kan jadi pilihan. Kan begini.
Mbak Lena. Kita bicara dulu.
Undang-undang. Kalau kembali ke undang-undang.
Dasar undang-undang itu jelas.
Ini melanggar undang-undang.
Tadi saya jelaskan pasalnya.
Peserta pemilu sebelumnya.
Sebelumnya itu siapa?
Yang bisa mengusung, bukan partai sekarang.
Yang ditetapkan sekarang.
Tapi peserta yang lama. Sementara.
Peserta pemilu yang lama sudah pernah.
Mengusulkan Mbak Lena partainya.
Saya, Golkar, semua pernah mengusulkan.
Ada yang Prabowo, ada Jokowi ketika itu.
P3 di Prabowo ketika itu 2014.

Dipakai. Analogi kan selalu begini, teman-teman.
Itu kalau kita masuk bioskop.
Beli tiket sudah dipakai, masa
Dipakai lagi dua kali. Tiket.
Satu kali, dua kali. Tadi Mas Toto kan jelaskan.
Selama 4 tahun, 5 tahun ini terjadi.
Perubahan yang signifikan. Partai A.
Belum tentu didukung lagi.
Oleh rakyatnya dan pasti berubah.
Suaranya. Artinya partai A.
Atau B, C dan seterusnya. Tidak.
Bisa lagi mengatasnamakan rakyat, dia berbeda.
Konstituennya, pilihannya berbeda.
Kemudian tadi dijawab juga.
Bukan berarti 16 calon. 16 calon.
Kalaupun semua berkoalisi, paling banyak 8.
Calon. Dan belum tentu.
Juga semua tidak mudah ini bukan.
Seperti pilkada, ini bukan seperti.
Per hari ini.
Pileg 2019 silahkan diamati.
Semua partai harus jujur.
Kan Mbak Lena, daripada kita 2000.

Masyarakat semakin cerdas, caleg juga.
Semakin cerdas, dia akan milih partai mana.
Yang punya prospek, berapa biaya dan.
Sebagainya, apalagi pilkada.
Mbak Lena tadi setuju nggak dengan analogi?
Mengenai tiket yang udah sebelumnya salah satunya.
Menurut saya kembali lagi ya.
Dukungan partai politik.
Sesuai dengan undang-undang disampaikan.
Kan didukung oleh partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Gabungan partai politik dan.
Yang untuk memberi kecukupan.
Untuk mendukung itu.
Itu bukan berarti tidak.
Tidak sah karena itu kan.
Memang berdasarkan hasil pemilu sebelumnya.
Hasil pemilu sebelumnya.
Kecuali kalau memang.
Pemilu presiden ini sudah beberapa kali.
Terus terusan memakai perhitungan.
Pemilu sebelumnya begitu.
Tapi kan ke depan pemilu sebelumnya lagi.
Sama aja, nggak habis-habis dia. Tidak.
Tidak seperti itu karena kan tadi disampaikan bahwa.
Ini kan keputusan MK.
Artinya 2024 itu, Mbak Lena, 2024.

pemilu dua ribu sembilan belas juga dipakai
Kembali kepada kebijakan dari masing-masing.
Partai politik ya, dari masing-masing.
Partai politik dan perhitungan.
Persoalan yang justru saya ingin.
Soroti adalah tadi yang disampaikan.
Oleh Pak Toto ya, bahwa.
Apalagi juga tadi dibuka oleh.
Pak Ariza, ya sebenarnya.
Masyarakat untuk memberi kesempatan.
Kepada masyarakat untuk ikut.
Kesertaan masyarakat itu kan sudah.
Politik perwakilan. Artinya.
Melalui legislatif sudah dipilih kan.
Sudah dipilih. Open legal policy itu apakah memang
Bagaimana mungkin kalau Bang Rizal?
Kalau soal saya jawab dulu tadi Mbak Lena.
Kalau seperti ini disahkan.
Hasil pemilu 2019 yang bisa ngusung.
Artinya dari 16, mohon maaf.
Kalau nanti tinggal 8 partai.
Partai tidak punya hak begitu.
Dan berarti 2029 begitu terus kan.
Begitu Mas Toto. Itu artinya apa?
Tidak demokratis. Itu saya jawab. Itu.
Dua kali dipakai itu yang tidak yang salah.
Kemudian tadi saya ingin menjawab.
Apa tadi? Sorry.
Terkait dengan legal policy. Nah, open legal policy itu begini.
Ini yang kami kecewa.
Mohon maaf, dengan hakim konstitusi.
Yang disumpah, yang pinter.
Yang cerdas, yang mengerti sebetulnya.
Saya menyebutnya agak ekstrim.
Hakim konstitusi sudah berpolitik.
Kenapa saya sebut berpolitik?
Tidak bisa diterapkan pada urusan.
Apa yang bisa masuk di open legal policy?
Ini bukan hal yang seperti ini.
Kalau parliament threshold saja.
Sebenarnya sulit bisa dibilang.
Saya termasuk yang tidak bisa.
Berpendapat tidak bisa.
Parlemen threshold saya tidak bisa dianggap bahwa ini.
Kalau praksi threshold.
Seperti tahun 2000.
Itu ada fraksi threshold.
Fraksi dibatasi, kan tadi hubungan.
Sama penguatan presiden threshold.
Supaya jangan pajak partai di parlemen.
Itu ada caranya. Caranya tidak membunuh.
Suara. Kalau sekarang itu kita
Membunuh kedaulatan. Partai-partai.
Kecil, PBB dan lainnya itu.
Tidak punya hak, padahal rakyat memilih.
kalau tahun dua ribu sembilan belas
Partai kecil seperti PBB tetap punya hak.
Diwakili, tapi dia sebagai praksi.
Bergabung dengan fraksi yang lain. Itu yang
Saya sebut dengan fraksi threshold. Jadi
Suara rakyat tidak hilang, kedaulatan tidak hilang.
Tapi juga tetap ada.
Penyederhanaan partai yang tidak dipaksakan.
Penyederhana yang tidak memutasi.
Penyederhanaan partai yang tetap.
Memperkuatkan apa yang disebut pada presiden threshold.
Kalau sekarang dengan alasan perencanaan.
Tapi membunuh partai, membunuh suara.
Membunuh kedaulatan ini yang tidak bisa diterima.
Saya mau tanya ke Mbak Lena, tapi nanti akan break.
Justru ya dari.
Nantinya ke depannya. Tapi kita akan.
Jeda terlebih dahulu. Cnn Indonesia Prime News segera.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih membahas tentang pro kontra.
Presidensial threshold yang sudah dibatalkan.
Oleh MK dan kita tadi.
Ke Mbak Lena, Mbak Lena, kalau sebenarnya dengan
Terutama terkait dengan.
Nanti ke depannya seperti apa. Bagaimana pendapat
Anda mengenai hal ini? Iya, tadi kan.
Disampaikan ya bahwa.
Kemudian juga soal calon calon.
Walaupun tadi disampaikan.
Itu tadi asumsinya kan.
Belum tentu bisa sampai
Atau lebih dari tiga ya.
Tetapi yang namanya dalam penyederhanaan.
Politik atau peserta pemilu.
Serta presiden itu sesuatu yang.
Juga yang legal seperti misalnya.
Karena itu adalah.
Upaya yang dilakukan untuk.
Penyederhanaan dan dalam.
Posisi hukumnya itu.
Legal saja, boleh-boleh saja.
Dan itu juga sejalan dengan apa.
Yang disampaikan oleh MK.
Batasan maupun tidak batasan.
Itu pilihan hukum yang.
Nantinya. Itulah yang disebut dengan open.
Legal policy. Jadi kembali.
Mungkin nanti kan parlemen.
Juga masih bisa melakukan yang namanya.
Karena dia open kan, open legal policy.
Itu kan maksudnya begitu.
Dikembalikan dan itu.
Sudah diundangkan, sudah diperdebatkan.
Di parlemen dan sudah diputuskan.
Dan menjadi undang-undang.
Tapi kan dalam proses perundang-undangan.
Perdebatan. Ini kan begini.
Pembuat undang-undang siapa sih?
DPR bersama pemerintah.
Kalau pemerintah ini satu orang nih.
Katakanlah begitu, diwakili oleh satu orang.
Katakanlah presiden. DPR ini satu badannya.
Tapi isinya 10 kepala.
Bukan cuma 10 kepala.
Tapi setiap kepala punya bobot.
Partai besar diuntungkan. Makanya saya bilang.
Akhirnya ke depan yang berkuasa.
Adalah partai-partai yang banyak.
Perwakilan DPR. Akhirnya apa?
Tidak sejalan dengan kedaulatan. Jadi ke depan.
Ditentukan oleh pemerintah.
Dengan partai penguasa.
Yang suaranya lebih banyak DPR.
Saya selalu menyampaikan di DPR ini bukan lagi.
Soal benar dan salah di DPR ini.
Sekarang isinya soal menang.
Dan kalah, soal besar dan kecil.
Kebenaran yang kita ungkap, kita perjuangkan.
Kita nggak akan pernah menang.
Karena selalu yang di,
Dihitung adalah jumlah suara.
Voting ketika pengambilan suara.
Ini yang berbeda DPR.
Sekarang dengan DPR yang dulu.
Ketika reformasi ketika itu coba lihat Pak SBY.
Pak SBY partainya baru.
Didukung partai-partai kecil bisa menang.
Sebagai presiden 10 tahun.
Dan berhasil begitu loh.
Ini kan contoh betapa.
Ada kedaulatan rakyat di situ. Sekarang.
Tidak ada kedaulatan rakyat di situ.
Di situ juga ada persoalan begini dulu ya.
Belum adanya pemilu.
Karena ada persoalannya apa?
Bisa ya terjadi.
Bahwa partai yang kecil.
Yang artinya kalah di.
Pemilu legislatif, tetapi.
Ketua umumnya atau.
Tokohnya dari partai itu bisa terpilih.
Mengapa ada pileg dan
Pilpres bersamaan karena.
Rakyat harus tahu pasti ya.
Ketika dia memilih partai.
Tersebut ya, koalisi partai tersebut.
Maka yang akan menjadi presidennya adalah.
Si A, si B. Mas Toto setuju dengan
Karena kalau yang lalu kan tidak.
Itu kan sebagai kotel efek kan.
Bahwa nanti rakyat akan melihat.
Siapa yang akan diusung oleh partai?
Kotel efek itu beda. Kotel efek itu.
Artinya efek ekor jas ya.
Jadi partai yang mencalonkan.
Yang mengusung mungkin akan mendapat berkah.
Elektoral. Nah, iya, gitu. Ini bukan bukan. capres yang
Soal pileg dan pilpres berbarengan itu.
Ya, masyarakat harus.
Tahu ya ketika dia memilih.
Partai yang kelompok koalisi.
Seperti ini, maka yang akan menjadi presidennya.
Kalau yang di sebelahnya juga begitu.
Yang dulu kan tidak. Yang dulu kan pileg.
Jadi pemilu legislatif dulu.
Pemilu presidennya itu tidak mesti.
Partai pemenang itu.
Terjadi semacam anomali.
Gimana kalau Mas Toto mungkin bisa Legislatif dan pilpres yang tidak.
Tidak serentak, itu ada.
Apa namanya, niat untuk.
Penyederhanaan itu bisa dalam arti bahwa.
Ada angka tertentu.
Untuk partai partai itu berkoalisi.
Nah, tetapi pada saat itu serentak.
Maka konsekuensi logisnya adalah hilang itu.
Batas-batas tertentu presidensial.
Threshold itu karena kan semua berangkat.
Dari nol, semua berangkat.
Katanya kan. Cuman memang Gitu.
Secara logika sendiri.
Itu hilang sendiri.
Logikanya itu menjadi tidak lurus.
Kalau tetap ditetapkan.
Padahal itu berdasarkan pada periode yang lalu.
Dan itu sudah berubah sama sekali.
Penyederhanaan dengan secara alamiah gitu loh.
Bagaimana tuh Partai-partai kan.
Menjelang pemilu serentak ini akan.
Akan melihat apakah mungkin dia.
Mengusung sendiri presidennya gitu kan.
Pada saat dilihat itu kemungkinannya.
Sangat kecil, dia akan tentu mereka akan.
Tentu akan membuat.
Apa namanya, di antara.
Itu secara alamiah nanti akan terbentuk ya.
Dan begini, saya jawab Mbak Lena.
Jadi tidak harus bahwa.
Dari partai besar.
Atau dari partai yang ada di parlemen.
Tidak harus begitu. Itu hak.
Bukan, memang itu tidak harus, itu bukan.
Tadi kan Mbak Lena ingin bahwa ini kan sejalan.
Maksudnya. Bukan, masyarakat harus melihat.
Bahwa calon ini dari partai yang ini.
Di sini. Bukan, begini, begini.
Hasil hasil pileg itu.
Kadang tidak berbanding lurus dengan.
Dengan calon yang akan diusung.
tidak mesti dong
Dong. Kenapa harus berbanding terbalik?
Pada pemilu sebelumnya. Karena kan.
Ketika dia memberikan semacam.
Dia sudah harus tahu bahwa yang akan memimpin.
Negara ini adalah sudah tahu.
Calonnya si A, si B begitu.
Kita milih anggota dewan.
Kita vote pilpres untuk presiden.
Ya begini. Kedua, mohon maaf begini Mbak Lena.
Contoh sederhana, kita lihat kasus lah.
Diusung oleh SBY JK kan.
Pak JK itu.
Tidak diusulkan oleh.
Partainya, oleh Golkar.
Golkar mengusung sendiri, tapi jadi.
Itu artinya apa? Tidak mesti.
Diusung oleh partai.
Pak Riza, kita bicara soal tadi pilihan pemilu.
Pileg dan pilpres serentak ya. Itu, Mbak Lena.
Sebelum bicara yang tadi itu. Maksud saya.
Orang itu bisa jadi.
Caleg dari partai A.
Bisa jadi capresnya.
Dari partai B.
Bahkan bukan cuma itu, sampai hari ini.
DPD, provinsi, kabupaten.
Saya umpamanya warga, capres.
Si A.
Si B yang berbeda sama ini.
DPRD provinsinya beda partai terjadi. Itu.
Artinya apa? Kedaulatan rakyat.
Adalah hak dia memilih siapa.
Silakan coba Mbak Tidak boleh diseragamkan.
Betul, tapi begini ya.
Yang dimaksud tadi itu bukan seperti
Pilihan tadi ya, pemilu legislatif.
Karena yang namanya pemilu legislatif itu.
Pesertanya menurut Undang-Undang Nomor 7 2017, peserta.
Pemilu legislatif itu kan partai politik.
Kalau pemilu anggota DPD itu kan.
Perorangan. Jadi bukan memilih.
Bukan mobilisasi. Ya tadi.
Oh iya, tadi kan disampaikan katanya memilih caleg.
Bukan, bukan, bukan itu maksudnya.
Jadi memilih partai.
Partai itu kan rakyat sudah harus.
Tahu platform partai itu seperti apa sih? Dia akan ke mana? Iya.
Dia akan ke mana?
Itu kan sudah harus tahu.
Dan siapa nanti yang akan diusung menjadi presiden?
Itu kan juga rakyat.
Harus juga mestinya ya.
Dan ini memang membutuhkan.
Pendidikan pemilih kepada rakyat.
Jadi tidak tadi.
Kalau yang soal caleg, dia memang.
Pilihannya bisa berbeda-beda karena.
Tadi misalnya dia lebih kenal di DPR RI.
Tapi dia tidak mau dengan.
Partainya di DPR RI.
Kemudian di B dia memilih partainya.
Di tingkat provinsi.
Di tingkat kabupaten dia memilih.
Yang lain lagi. Tapi itu dalam.
Kerangka yang pileg. Yang saya maksudkan.
Adalah soal pileg dan pilpres.
Ini kalau Mas Toto melihat bagaimana dengan framing berpikir.
Sebenarnya gini, yang menentukan.
Nanti adalah anggota DPR hasil dari 2019.

Di Undang-Undang Dasar itu tidak membuat.
Angka, tetapi ada di pasal 20.
Undang-Undang 7 2017 itu yang membuat.
Nanti anggota DPR ke depan apakah
Ini akan dihilangkan atau dirubah.
Direvisi dikurangi misalnya.
Atau dinolkan sama sekali. Berarti dalam 2000.
Nanti akan perubahan lagi.
Akan ada perubahan dan seharusnya.
Akan terus diperdebatkan.
Pasti masalah ini sampai kiamat.
Tapi seharusnya kedaulatan rakyat harus yang utama.
Selama undang-undang dasarnya belum berubah.
Ini akan diperdebatkan.
Kalau bicara soal kedaulatan rakyat, ini kan yang namanya.
Kita kan politik perwakilan ya.
Rakyat memilih partai.
Memilih anggota DPD.
Pemilu itulah kemudian.
Menyerahkan kedaulatan itu gitu. Jadi tidak.
Semuanya sudah tertampung.
Misalnya Pak Ariza.
Tapi kan ada.
Undang-Undang Dasar 45 di atas.
Segala peraturan, sumber dan sumber hukum.
kita kan undang undang dasar empat puluh lima kan dijelaskan
Partai politik peserta pemilu.
Diajukan ke MK.
MK itu kan bila ada undang undang.
Yang bertentangan dengan konstitusi.
Maka bisa diajukan.
Di challenge kepada MK.
Dan MK kan sudah melakukan pertimbangan pertimbangan seperti itu.
Mekanisme hukumnya kan sudah dilalui.
Kami walk out dan sebagainya macam.
Tapi kan kami kalah di parlemen.
Karena pemerintah bersikukuh.
Dengan arogansi kekuasaannya.
Dengan partai-partai pendukung yang banyak, oke.
Lah silahkan kami berjuang sesuai konstitusi di MK.
Tapi kami kalah dua kali kan.
Masyarakat ini kalah dua kali.
Kenapa kalah dua kali? Kami memahami.
Mohon maaf ya, saya sampaikan di forum yang baik ini.
Sembilan Mahkamah Konstitusi ini.
Sebagian besar yang menyetujui ini.
sebagian besar yang menyetujui ini
Menurut saya tidak punya hati nurani lagi.
Tidak mengerti apa kedaulatan, tidak mengerti apa demokrasi.

Esensi kedaulatan bangsa.
Sehingga frame-nya itu mengikuti kemauan kekuasaan.
Saya berani menyampaikan ini di forum.
Ini secara terbuka karena saya tahu.
Secara hati nurani.
Sebetulnya mereka menangis dan sedih.
Ini soal hukum yang sangat sederhana.
Soal itu saya tidak berkomentar.
Karena saya tidak tahu hati nurani mereka.
Tapi pertimbangan pertimbangan hukum.
Pertimbangan-pertimbangan hukum dari MK.
Kita berpegangan seperti itu saja.
Arisan itu kan banyak cara ya.
Mohon maaf ya, kita tahulah di pengadilan ini.
Hakim itu suka bikin dua skenario.
Kalau kalah Ya, maksudnya.
Mas Yuda aja menghadirkan.
Boleh. Kalau
Supaya kita dengar langsung karena saya bukan senang.
Ada beberapa hal buruk dari tingginya.
Presidensial threshold sekarang ini.
Pertama adalah pemihakan kepada partai besar 4 tahun lalu.
Belum tentu sekarang besar loh.
kalau reasonnya bahwa itu ingin memperkuat sistem presidensial
Kalau reasonnya bahwa itu ingin memperkuat sistem presidensial.
Belum tentu juga karena.
Partai yang diuntungkan itu belum tentu sekarang masih partai besar.
Bisa nanti gembos.
Itu keburukan yang kedua itu.
Buram yang kedua itu adalah.
Dari sisi tadi.
Aspirasi rakyat tentu karena hanya cuma dua.
Nanti maksimal. Bahkan jangan-jangan satu.
Hampir calon tunggal kemarin. Hampir calon tunggal. Jadi.
Angka yang tinggi itu buram gitu ya.
Nanti kita akan bahas sebenarnya seberapa.
Besar sih angka yang dianggap tolerable?
Dan tadi Anda katakan bisa mengakomodir.
Aspirasi rakyat dan kedaulatan.
Serta bagaimana partisipasi rakyat di Pilpres mendatang.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Kembali di CNN Indonesia Prime News dan membahas tentang pro kontra.
Tentang masalah presidensial threshold pada Pilpres 2019.
Apalagi sih Mas sebenarnya ketakutan yang membuat kira-kira ke depannya aspirasi masyarakat.
Keikutsertaan masyarakat dalam berpolitik di
Ada ketidakadilan, ada status quo, pemihakan pada status quo ya.
Itu kan dengan adanya presidensial threshold yang sangat tinggi itu.
Itu status quo yang diuntungkan meskipun siapa tahu partai yang lama itu memang sudah mengecil.
Sebenarnya gitu.
Tapi kemudian dibesarkan lagi status quo di situ.
Tadi apa namanya ketidakadilan bahwa sepertinya ini yang diuntungkan.
Yang mendapat advantage itu adalah partai besar gitu kan.
Partai-partai kecil menengah ke bawah itu ya siap-siap saja.
Bahkan mungkin untuk mencapai parliamentary threshold pun akan sangat sulit.
Ya, kalau tadi Bang Riza ketika jeda selalu mengatakan karena ini pilpres dan pemilu.
Pileknya berbarengan, itu berpengaruh tidak sih terhadap bagaimana?
Sebenarnya satu dari sisi logika saja sudah nggak logis.
Sudah tidak logis.
Karena pemilu legislatif dan pilpresnya berbarengan.
Terus angka-angka syarat itu dari mana gitu?
4 tahun lalu ya sudah nggak bisa sebenarnya. Ya.
Ya, MK kan kemarin berpendapat bahwa yang diujikan pasal 22 22 222 itu 200.
Kan dianggapnya kadaluarsa ya, kadaluarsa seperti yang tadi disampaikan.
MK itu mengatakan bahwa ini tidak kadaluarsa.
Karena undang-undang yang dipakai bukan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2000.
Nomor 8 tahun 2010 terbalik.
Bukan, bukan yang sebelumnya, Undang-Undang 2000.
Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2012, bukan menggunakan itu lagi.
Tapi menggunakan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Jadi tidak kadaluarsa karena nanti pada dua.
Pemilu presiden 2024 itu kan juga menggunakan hasil dari.
Di pemilu sebelumnya lagi.
Dan itu kan belum dipakai karena itu kan kalau kemarin berbeda.
Berbedanya begini, 2014 pemilunya kan tidak serentak.
Tetapi 2019 itu kan ada keserentakan.
Pada 2024 karena keputusannya juga serentak.
Maka hasil pemilu 2019 yang akan digunakan untuk.
Ya itu kan excuse-nya hakim MA.
Jadi excuse-nya itu seolah-olah ketika kita membantah secara hukum.
Bahwa tiket kok pakai dua kali, alasannya sekarang aja dua kali.
Nanti 2024 kan enggak, pakainya di 2000.
Saya ingin membantah.
Tadi Mas Toto sudah menjelaskan.
Pemilunya 5 tahun ke depan, dalam proses 5 tahun ke depan.
Itu partai sudah bergeser.
Bisa jadi pemenang pemilu ketika itu.
5 tahun berikutnya nggak lolos di parlemen.
Atau paling tidak turun.
Atau sebaliknya tadi partai kecil yang dianggap underdog.
Tidak masuk parliamentary.
Jangan-jangan jadi pemenang pemilu.
Kita tidak bisa memastikan suara rakyat berubah.
Tidak berubah ke 5 tahun.
Satu hari yang sama.
Saja bisa berubah.
Pemilu adalah evaluasi rakyat kepada partai partai tersebut.
Jadi artinya kalau memang dianggap partai itu menyuarakan aspirasi rakyat.
Maka dia dapat suara.
Kalau tidak, tidak.
Dan itu kan ada semacam gabungan ya.
Gabungan partai dan partai politik.
Persen suara, 25% kursi kan.
Dan di situlah hasil kerja dari partai politik yang dipakai.
Untuk mendukung presiden, calon presiden.
Artinya partai yang bekerja atau tidak bekerja.
Itu sudah dinilai melalui kontestasi yang 5 tahunan sekali.
Dan hasilnya pun keluar di situ.
Ya, tapi kan partai yang tadi bekerja.
Perbaikan suara.
Bukan begini, Mbak Lena.
Ketika partai itu yang bekerja mendapat respon positif dari rakyat, ya kan?
Tidak mendapat penghargaan di Pilpres.
Karena sekarang partai A kecil.
Bekerja selama 5 tahun.
Ketika pemilu berikutnya.
Saya tidak bisa mengusung.
Sebaliknya partai yang hari ini besar.
Karena bobrok, korupsi dan masalah.
Ketika kecil punya hak mengusung.
Itu tidak.
Itu kan ada ambang batas.
Kan ada ambang batas.
Berarti kan partai itu diuntungkan.
Yang bisa sendiri.
Kalau betul-betul dievaluasi oleh rakyat.
Melebihi perolehan suara sampai 20%.
Dia punya hak untuk mencalonkan sendiri.
Tetapi kalau tidak.
Itu kan ada gabungan partai partai politik.
Artinya apresiasi terhadap hasil kerja dari partai-partai.
Baik yang kecil maupun yang besar.
Itu masih ada.
Masih diberikan Tapi kan koridor.
Tidak linier.
Partainya hari ini kecil.
Karena report 5 tahun sebelumnya.
Ketika dia bekerja baik 5 tahun ke depan.
Hasilnya baik, menang.
Dia tidak mendapat penghargaan.
Di tahun berikut. Tadi ada.
Ada pertanyaan dari.
Sebaliknya partai yang besar hari ini.
Karena prestasi sebelumnya memang baik jadi besar.
Tapi 5 tahun ke depan jadi masalah korupsi dan lain.
Tetap mendapat penghargaan karena suara hari ini yang dipakai.
Itu framingnya bagaimana?
Pemihakan terhadap status quo 4 tahun yang lalu.
Dan itu tidak adil buat partai partai semua sebenarnya.
Dan juga buat rakyat gitu.
Masa partai yang sudah ditolak rakyat selama 4 tahun lalu.
Karena dinilai dari penilaian 4 tahun yang lalu gitu.
Dari sisi waktu sudah terlalu Tidak perhitungan.
Perhitungan itu kan berbanding lurus dengan suara.
Dan kursi yang diperoleh oleh. Ya, kalau itu betul.
Sekali lagi saya ingin menarik bahwa.
Politik kita ini kan politik perwakilan.
Yang tadi diklaim bahwa masyarakat tidak tersalurkan aspirasinya.
Itu sudah diberikan koridor pada saat pileg.
Pada saat pilpres.
Beda Mbak Lena.
Merasa tidak berbeda.
Karena kan tadi persoalannya kan sepertinya diabaikan aspirasi masyarakat.
Yang dimaksud dengan politik perwakilan itu adalah DPD dan DPRD.
Provinsi, kabupaten, DDP itu perwakilan.
Tapi khusus untuk pilpres.
Itu diatur di Undang-Undang Dasar, dipilih langsung.
Jadi pengertian pilpres, Mas Toto coba nanti jelaskan.
Itu diatur tersendiri di Undang Undang Dasar 45.
Bahwa calon presiden itu dipilih.
Itu tidak bisa.
Tapi kan tadi untuk pengusungan tadi.
Untuk pengusungan tadi.
Pengusungan memang diwakili oleh rakyat.
Ya kan oleh partai partai politik. Tapi kan yang milih. Ada.
Maksudnya demokrasi perwakilan itu rakyat memberikan kedaulatannya kepada wakil-wakil rakyat di Senayan dan di daerah gitu kan.
Untuk mengerjakan pekerjaan pekerjaan selama 4 tahun itu.
Membuat undang-undang dan lain sebagainya.
Tapi ketika memilih.
Ada kedaulatan rakyat begitu.
Itu tidak bisa diwakili.
Partai itu cuma punya hak mencalonkan, menyeleksi, merekrut.
Silakan dengan mencalonkan.
jadi anda pesimis ini nanti akan begini lagi
Tapi kedaulatan rakyat itu ada pada rakyat.
Jangan kedaulatan rakyat itu diambil lagi oleh partai.
Padahal proses pencalonan sudah diambil oleh partai.
Ya, untuk mengatakan bahwa bisa mendukung pasangan calon presiden.
Itu kan tadi ada syarat-syaratnya kan.
Udah diambil rakyat, udah diambil partai itu.
Iya, karena sudah di.
yang berbicara tiga segmen kurang ini
Makanya karena sudah diambil rakyat, biarlah pilihan terakhir ada pada rakyat.
Terima kasih buat waktunya berbincang bersama kami.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan konsekuensi logis saat memilih demokrasi dengan sistem multipartai.
Memuaskan semua pihak dengan satu kebijakan.
Bisa menjadi tugas yang mustahil untuk diwujudkan.
Namun kembali, publik mengingatkan apa yang dipertaruhkan di kancah politik.
Bukan sejatinya nasib partainya.
Namun lebih kepada hajat seluruh rakyat.